Apalagi kalau udah kangen sama Boy.
Lo hidup tuh udah gak ada yang lo pikirin lagi.
Lo bisa senang-senang sepuas lo.
Lo udah punya rumah dibeliin sama bokap gue.
Terus juga nyokap lo kan juga hidupnya udah terjamin sama bokap gue.
Dibeliin rumah juga lagi.
Masih kurang juga itu.
Adriana tuh udah keterlaluan banget ya.
Sekarang dikit-dikit ngancem gue.
Bilang masukin sekolah asrama segala.
Aduh, gak bisa dibiarin nih.
Gue harus ngelakuin sesuatu buat mencegah perbuatan dia makin parah.
Reva, kenapa sih otak lo lagi buntu banget?
Susah banget itu rumusnya.
Sampai gak bisa gue pecahin loh.
Padahal gue udah belajar dari tadi nih rumusnya nih.
Pusing kepala gue.
Nah, ini Bi.
Ada rumus yang gak bisa Boy pecahin, susah banget.
Dari tadi nih.
Mikirnya jangan manteng teuing atuh.
Kasian sama otak Adennya.
Mendingan Aden istirahat dulu.
Biar otak Aden teh fresh lagi.
Kalau perlu cari hiburan.
Hiburan apaan, Bi?
Ya hiburan yang kira-kira Aden senengin atuh.
Keringatan, takut kecapean.
Ya jangan yang menguras tenaga Aden juga atuh.
Mumet nih kepalanya nih.
Telepon Neng Repa.
Kan Aden teh suka tah sama Neng Repa.
Ya, kalau kita mendengar seseorang yang kita sayangi.
Alah, eta ku suaranya aja nggak perlu ketemu aja, Den.
Si jantung teh geus.
Asri tah otak Aden teh encer langsung.
Ya Bi, makasih ya. Nanti Boy telepon deh.
Ya sudah atuh.
Ku bibi ditinggal dulu.
Pagawean bibi masih banyak tuh di belakang.
Jangan lupa itu makanannya sama minuman.
Kita kan belum juga jadian.
Jadi lu mau jadian?
Ih, rese banget sih.
Oh, jadi nggak mau jadian nih.
Aduh, udah deh Boy, lo tuh jangan sering gangguin gue terus.
Tapi makasih banget ya, Reva ya.
Lu tuh udah bikin gue happy aja hari ini, seneng.
Karena tadinya tuh gue mumet banget kepala gue.
Karena dari tadi tuh gue mikirin ada satu rumus tuh.
Yang gak bisa gue pecahin.
Buat olimpiade matematika.
Oke, kalau kayak gitu gue bilang thank you juga ya.
Karena sekarang otak gue juga lagi mumet nih.
Mikirin istri muda bokap gue.
Makin parah dia sekarang.
Dikit-dikit bilang mau ngadu ke bokap gue lah.
Dikit mau mindahin gue ke asrama lah.
Makin melunjak tau gak?
Terus tadi kan temen-temen gue pada dateng tuh.
Ya biasalah mereka.
Ledek-ledekin si Mahmud.
Beda kesel gitu deh.
Istri bokap gue.
Pembantu baru lu lah, apalah.
tadi juga temen temen gue pasang video
Pada bilang kayak gitu kok, katanya.
Mukanya istri muda bokap gue tuh cocok.
Jadi kayak pembantu.
Gue tuh salut banget sama sohib lo.
Mereka tuh teman sejati lo, tau gak?
Setia banget sama lo.
Selalu ngebantuin lo.
Dan care banget sama lo.
Tapi yang sekarang.
Bikin gue kepikiran.
Si Mahmud tuh bukan cuma ngelarang gue.
Buat deket sama lo, Boy.
Tapi gara-gara kejadian tadi.
Dia ngelarang gue juga buat temenan sama.
Pokoknya mereka semua tuh gak boleh datang ke rumah gue lagi sekarang.
Rese juga ya tuh orang.
Tapi biasanya kan lu tuh kreatif banget.
Ngelawan si istri mudanya bokap lo itu.
Kayaknya sekarang gue.
Gue tau gue mau ngapain.
Udahan dulu ya teleponannya.
Wah, kayaknya gue udah kasih inspirasi ya ke lo ya.
GR banget sih jadi orang.
Kok GR sih?
Udahlah, Rev.
Soalnya gue tuh udah fresh banget nih pas teleponan sama lu.
Udah gak mumet lagi nih kepala gue.
Kalau gitu semangat ya belajarnya.
Sini pasti pengen deketin gue, baik-baikin gue, bujuk gue, ngerayu gue kan?
Gak bisa, gak mempan sama gue. Enggak kok, care banget sih lo. Gue ke sini karena gue pengen.
Ngobrol-ngobrol aja sama Mahmud gue. Ah, bosen juga kan di kamar terus. By the way, lo pernah
Gak sih ngerasa bosan gitu sama hidup lo? Ngerasa bosan sama hidup gue? Ya kadang-kadang sih. Apalagi kalau udah kangen sama Boy.
Gorengnya kebangetan. Tapi kan gini ya, lo hidup tuh udah gak ada yang lo pikirin lagi.
Lo bisa senang-senang sepuas lo. Lo udah punya rumah dibeliin sama bokap gue. Terus juga nyokap lo kan juga hidupnya udah.
Sama bokap gue. Dibeliin rumah juga lagi. Masih kurang juga itu. Sekarang gue ngerti. Lo pasti lagi sirik kan sama gue. Sirik.

Kenapa lo gak pergi aja tinggalin bokap gue?
Ya nggak untuk saat ini lah.
Tunggu gue dapet harta.
Semua punya papi lo. Memang sih gue udah punya rumah ini, terus gue udah punya rumah buat nyokap gue, terus gue udah punya mobil, tapi gue harus memiliki.

Serakah, tapi itu cerdik. Beda serakah sama cerdik. Ya, ya udahlah kalau.